Diduga mengajarkan paham radikalisme, ratusan warga di Subang kepung pondok pesantren Miftahul Huda.
Bahkan massa sempat hendak membakar pondok dan mengusir para penghuninya.
Polisi pun mengevakuasi para penghuni ke tempat yang lebih aman.
Ratusan warga Kampung Bungur, Desa Sukahaji, Kecamatan Ciasem, Kabupaten Subang, Jawa Barat,
Mengepung Pondok Pesantren Miftahul Huda.
Nyaris terjadi kericuhan antara warga dan penghuni pesantren.
Namun aksi warga ini dapat diredam oleh petugas Polri dan TNI yang berjaga di lokasi.
Kegeraman warga dipicu oleh kebiasaan penghuni pesantren yang kurang bersosialisasi dan berbaur dengan warga.
Bahkan warga menduga pondok pesantren ini menanamkan paham radikalisme kepada para santri.
Bahkan jebolan pesantren ini ada yang menjadi terduga pelaku terorisme.
Proses mediasi antara warga, pihak pesantren dan petugas dilakukan di dalam area pondok pesantren.
Kapolres Subang menyatakan kepolisian akan memeriksa lebih lanjut dugaan warga itu.
Ini kita evakuasi kurang lebih ada 39 orang, terdiri dari 19 anak-anak, 20 dewasa.
Nah, ini masih kita dalamin karena ada keterkaitan apakah itu nanti permasalahan ideologi dan lain-lain.
Nanti kita dalamin nanti di kantor.
Sementara untuk mengantisipasi amuk warga,
Kepolisian mengevakuasi 39 orang dewasa dan anak-anak penghuni pesantren ke kantor Dinas Sosial Subang.
Dian Firmansyah, Subang.